Kamu udah gak apa-apa.
Aku udah gak apa-apa kok.
Kamu sama ibu udah nolongin aku kemarin.
Kalau nggak ada kamu sama ibu, kayak aku nggak tahu deh nasib aku kayak gimana.
Jangan terlalu dipikirin.
Aku harus coba hubungin Farah lagi.
Siapa tahu kali ini dia aktif.
Kamu itu benar-benar biang masalah.
Mungkin saat ini kamu sedang mencoba menghubungiku, Bram.

Tadi malam ibu kepikiran deh.
Apa ibu jualan kecil-kecilan ya?
Buat bantuin kamu cari uang.
Gak usah, Bu, ngapain sih?
Biar mereka aja yang kerja.
Kalau misalnya nanti ibu yang kerja.
Hai, ibu malah bisa sakit.
Ibu emang mau bikin usaha apa?
Usaha yang disukain orang kira-kira apa ya?
Bingung juga Ibu.
Dulu kan ibu pernah jualan susu kedelai ya, Bu.
Gimana kalau misalkan kita jualan itu lagi aja, Bu?
Itu enak banget loh.
Nanti ibu yang buat.
Nah, kalau misalnya buat keliling-keliling nanti Meka.
Oh iya ya, bener juga ya.
Ya boleh deh, Meka.
Tuh mereka ngomongin apaan sih?
Terima kasih banyak ya, Meka.
Ya walaupun gak seberapa.
Udah dipotong sama hutang-hutang.
Tapi lumayan lah, Bu.
makasih banyak ya meka
Kak Ida jangan diambil dong.
Itu kan duitnya buat ibu.
Terus buat apa?
Ibu buat apa nih uang?
Yang penting kan beli sembako.
Ngerti gak sih?
Kalau misalkan aku nanti dapat pekerjaan yang lain.
Nanti uang itu buat kakak deh.
Itu kasih aja dulu ke ibu.
Ibu tuh mau bikin usaha.
Ibu mau bikin usaha.
Ibu udah sepakat sama Meka.
Mau jualan susu kedelai.
Ibu mau jualan susu kedelai kayak dulu?
Nggak akan laku.
Udah yang penting ini uang untuk beli sembako di rumah. Kalian kan numpang.
Aida, kalau kamu mau beli sembako, kenapa nggak minta sama Kohar sih?
Katanya kemarin ada uang buat beli laptop.
Kenapa nggak pakai uang itu aja?
Dina udah buatin sarapan buat mama.

Masalah ini udah sangat bikin mama sedih.
masalah ini udah sangat bikin mama sedih
Aku harus bisa cari cara lain untuk menghilangkan kesalahpahaman antara mama sama papa.
Yaudah, nanti sarapannya Dina taruh situ aja.

Ida mau berangkat kuliah dulu.
Pokoknya mama jangan lupa sarapan.
Karena Nina udah.
karena dina mau berangkat kuliah dulu

kalo gitu dina berangkat kuliah dulu ya mah

dengan kesalahan mereka old mom
Siapa?
dengan kesalahan mereka old mom

kamu udah gak apa apa
Kok.
Kamu sama ibu udah nolongin aku kemarin.
Kalau nggak ada kamu sama ibu.
Kayak aku nggak tahu deh nasib aku kayak gimana.
Jangan terlalu dipikirin.
My Angel Meka.
Bidadari Dinda mana ya?
Kok belum kelihatan?
Gak tau deh, aku juga baru nyampe.
Mungkin sebentar lagi dia bakal datang.
Yaudah, aku cari ke sana dulu ya.
Ya.
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
Jangan pernah jauh dari aku.
Aku pengen selalu jagain kamu.
kamu selalu kabarin aku ya
Aku ya.
Kalau kamu ada masalah.
Cerita sama aku.
Kenapa Bimo ngomong kayak gitu ya sama aku?
Dan dia ingin selalu sama aku.
Dan boneka itu.
dan boneka itu
Sebenarnya apa sih arti semua ini?

Kasih tahu aku.
Ehm.
kasih tau aku
Kalau cinta ya bilang cinta.
Nanti diambil orang, Bim.
Bener-bener gak beres si Kohar.
Masa sampai sekarang gak ada kabar beritanya?
Jangan-jangan dia mau embat sendiri lagi proyek gue sama Ayu.
Panas banget hari ini ya.
Cari duit di mana lagi?
Cepet apa jalannya?
Ih, terus ini gimana dong?
Ayo nggak bisa ditelepon.
Terus kesempatan kita dapetin uang 1 miliar gimana dong?
Ternyata dia nyelonong aja di belakang gua.
Gue juga bingung.
Jadi lu mau dapet duit 1 miliar.
Apa? Salah paham, salah paham.
Aku mau jelasin ke kamu kalau sebenarnya aku itu.
Ini hadiah buat kamu.
Dan ini juga sebagai tanda terima kasih aku buat kamu karena kamu udah nganterin aku pulang kemarin.
Dan karena aku juga tahu kamu itu suka banget sama fotografi.
Kebetulan aku kan juga suka banget sama hasil karya fotonya Badai.
Jadi aku hadiahin ini buat kamu.
Semoga.